Fraksi-fraksi di Komisi 2 DPR menyatakan menerima rancangan revisi Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2015.
Tentang pemilihan kepala daerah untuk dilanjutkan dan disahkan dalam rapat paripurna DPR 2 Juni mendatang.
Namun tiga fraksi masih mempersoalkan syarat mundur bagi anggota DPR, DPD, dan DPRD yang maju dalam pilkada.
Dalam rapat kerja Komisi 2 DPR dengan pemerintah yang mengagendakan pandangan mini fraksi-fraksi Selasa siang,
Seluruh fraksi setuju melanjutkan pembahasan RUU Pilkada ke rapat paripurna.
Namun, sejumlah fraksi memberikan catatan.
Tiga fraksi juga masih mempersoalkan tentang persyaratan mundur bagi anggota DPR, DPD, dan DPRD yang menjadi kandidat dalam pilkada.
Ketiganya adalah fraksi Partai Gerindra, fraksi Partai Keadilan Sejahtera, dan fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Fraksi Gerindra dan PKS masih menghendaki agar legislator dan senator yang menjadi kandidat.
Dalam pilkada tak perlu mundur dari keanggotaan dewan.
Mereka hanya meminta kandidat itu cukup mundur dari jabatan strukturalnya atau alat kelengkapan dewan.
Sementara fraksi PDI Perjuangan meminta jika anggota DPR, DPD, dan DPRD yang maju ke pilkada harus mundur.
Maka hal yang sama juga berlaku pada kandidat petahana yang mencalonkan diri kembali dalam pilkada.
Dimas Adityo, Jakarta.